Karena itu bukan rumah gue, Lex. Itu rumah istri muda bokap gue.
Tapi papi lu juga di sana kan?
Tapi buat apa juga gue di sana?
Orang papi gue selalu aja belain istri mudanya.
Gue gak mau tinggal di rumah dia.
Gue gak mau selalu ditekan sama istri muda bokap gue, Lex.
Yang dibangga banggain sama Reva, yang disayangin sama Reva, yang dicintai sama Reva.
Nggak nyariin Reva hilang ya udah bodo.
Gak dicariin kan?
Sementara Alex langsung nyariin.
Luar biasa banget, Alex.
Alex sih kalau Mas lihat orangnya baik.
Mas tadi pikir kamu gak peduli sama Reva, tapi ternyata kamu peduli dengan Reva.
Kasar sama kamu.
Mas gak salah kok.
Kalau aku ada di posisi Mas, pasti aku akan ngelakuin hal yang sama.
Aku sering marahin Reva.
Tapi aku marahin Reva karena aku sayang sama dia.
Aku takut dia pacaran sama Boy, dia pergi sama Boy yang gak punya etika, yang gak punya.
Dan aku ngelakuin itu semua karena aku sayang sama Reva.
Seperti aku sayang sama Mas.
Berapa?
Aduh, berarti boy gak sholat subuh dong, Bi.
Makanya Aden teh meni tumben-tumbenan, belum bangun, belum sholat. Kenapa?
Kunaon Aden teh, ha?
Bi, semalam tuh Boy nggak bisa tidur karena mikirin Reva terus.
Iya ya. Alah, kasihan dah nya euy si Neng Repa tuh kumaha nasibna.
Mumpung masih bisa tuh keburu sok.
Memang masih bisa diterima, Bi.
Insya Allah Aden, kan Aden teh ketiduran bukan disengaja.
Lagian juga soal masalah diterima atau enggak mah itu mah bukan urusan kita, urusan Allah.

Penting mah kita punya niat untuk ibadah.
Sok cepetan Aden ngambil wudhu, sholat, bibi nyiapin sarapan ya.
Apa gue telepon Raya aja ya?
Tapi kalau Raya udah ada kabar tentang Reva.
Apa gue telepon papanya Reva kali ya?
Reva udah ditemui sama Alex yang super duper sayang banget sama Reva.
Mas harus tegasin kalau Boy gak peduli sama Reva.
Ada perlu apa?
Kamu telepon saya.
Cuman pengen tahu kabar Reva.
Cuman itu yang bisa kamu lakukan.
Alec jauh lebih peduli kepada Reva daripada kamu.
Alex tuh nyari Reva sampai akhirnya dia bisa menemukan Reva.
Kalau kamu cuma bisa diam dan nanya aja.
Dan sekarang Reva nginep di rumah Alex.
Nginep di tempatnya Alex.
Gak usah naik motor lagi ya.
Masuk anginnya mama.
Gak kelar-kelar nih, Pa.
Papa juga ya, nggak usah ya, Pa.
Gak usah sosok maco segala deh, Pa.
Papa mah udah mato di depan mata mama.
Kalau itu sih papa udah tahu, Ma.
Motor mahal-mahal dibeli, kok nggak dipakai-pakai?
Kalau mama mau naik motor gak apa-apa kali, mah.
Yang penting mama jangan lupa pakai jaket.
Biar nggak masuk angin, ya.
Ya pokoknya mama udah kapok, gak mau lagi deh ah.
Kok nggak masuk angin ya, Mama?
Udah deh, masa ngebahasnya itu lagi, itu lagi.
Ah, Papa bosan ah cemburunya.
Makanya punya pikiran jangan macem macem.
Papa gak mikirin macem-macem kok.
Bapak cuma pikir satu macam.
Bantuin habisin.
Udah, Boy juga berangkat ya, Pak.
Papa habisin dulu ya.
Tuh semuanya kalian habisin.
Gak apa-apa.
Oke, barengan deh.
Enggak, aku lihat sini mah.
boleh berangkat sholat dulu ya
Oh, Agan kok tidak bareng sama Nyonya?
Gue boleh ikut sarapan bareng lo gak?
Ya boleh lah.
Lagian juga kan.
Ini kontrakan bokap lo?
Daripada lu tinggal sendirian.
Mendingan lu pulang aja deh.
Karena itu bukan rumah gue, Lex.
Itu rumah istri muda bokap gue.
Papi gue emang ada di sana.
Tapi buat apa juga gue di sana?
Orang papi gue selalu aja belain istri mudanya.
Gue gak mau tinggal di rumah dia.
Gue gak mau selalu ditekan sama istri muda bokap gue, Lex.